Nona tidak bisa jawab beta punya pertanyaan sekarang.
Tidak apa-apa, Nona.
Gak ada pertanyaan yang lebih gampang lagi gitu untuk gue jawab.
Sebetulnya beta datang ke sini.
Mau mengatakan sesuatu buat nona.
Pasti lo mau minta makan kan?
Hari ini gue gak masak.
Serius banget ya?
Beta punya kepanjangan, Nona.
Kepanjangan nama lo?
Beta kepanjangan adalah.
Ini anak suka ngeprank orang, tau gak sih?
Jangan suka bercanda bercanda gitu.
Nadif gak baik, tau.
Tidak, Nona.
Aku mau ngomong sebentar sama Papa.
Papa pernah bilang kan, akan usahain apa pun yang aku mau.
Ya, memangnya kamu mau apa sekarang?
Aku mau nanya sama Papa tentang Scorpio Musikindo, Pa.
Perusahaan rekaman gitu.
Tadi aku lihat Mike sama Michelle ke sana, Pa.
Dan aku curiga kalau mereka bakal ada project bareng di sana.
Aku gak mau semua itu terjadi, Pa.
Karena itu artinya Mike sama Michelle.
Bakal bareng-bareng terus.
Jadi sampai sekarang kamu masih juga ngarepin Michelle?
Al, apa nggak ada perempuan lain yang lebih layak buat kamu kejar?
Gak ada yang lebih baik daripada Michelle, Pa.
Dan aku gak mau ada satupun orang.
Yang bisa ngalahin aku buat dapetin hatinya Michelle.
Jadi sekarang, Papa mau bantu aku atau enggak?
Botol kecap meninggal?
Ini bercanda kan, Om?
Gak mungkin dong botol kecap meninggal.
Botol kecap. El.
El? Hah? El mimpiin botol kecap lagi, Bu.
Ibu yakin kok botol kecap itu gak kenapa-napa.
Ibu boleh telepon Om Roy nggak?
El khawatir banget sama botol kecap.
Iya, bentar ya.
Om Roynya nggak diangkat, mungkin dia lagi istirahat.
Kamu tenang aja ya.
Besok pagi-pagi ibu akan telepon lagi Om Roy.
Yaudah, sekarang kamu tidur.
Biar ibu temenin kamu.
Nona bisa jawab beta punya pertanyaan itu kah?
Nona tidak bisa jawab.
Punya pertanyaan sekarang.
Tidak apa-apa, Nona.
Gak ada pertanyaan yang lebih gampang lagi gitu untuk gue jawab.
Karena pertanyaan ini tuh.
Sulit banget buat gue jawab.
Ya ampun nona.
Beta punya pertanyaan itu toh.
Jawabannya cuma dua.
Ya atau tidak?
Justru beta yang buat pertanyaan itu.
Kamu.
Boleh lihat toh.
Beta sampe keringatan begini.
Lo cuma mau nembak gue aja keringetannya.
Ya.
ya ampun ya
Ya ampun nih.
Ya?
Artinya.
Perhatian nona itu.
Kalau nona sudah tarima beta punya cinta.
Lo mau gue jawab jujur?
Tolong jawab beta.
Tapi cuma sebagai sahabat.